Inilah rekaman CCTV yang beredar di media sosial.
Yang menunjukkan seorang ibu rumah tangga.
Menganiaya bocah berusia 4 tahun.
Penganiayaan ini dipicu oleh korban.
Yang sempat merusak tanaman milik ibu rumah tangga tersebut.
Setelah memukul, pelaku mengejar korban yang kabur ke rumahnya.
Orang tua korban yang marah karena anaknya dipukul.
Melaporkan kasus ini kepada polisi.
LP-nya sudah masuk di kita ya.
Tapi masih di disposisi Bapak Kasat Reskrim.
CCTV-nya juga ada.
Bukti sudah lengkap, mungkin kita akan melakukan upaya untuk mengambil si pelaku kekerasan.

Bukannya mendapati kasih sayang dan perlakuan baik.
Perempuan ini justru dipukuli suaminya.
Warga Dusun Jatimulia, Kecamatan Teluk Jambe Timur,
Kabupaten Karawang, Jawa Barat itu.
Dianiaya suaminya hingga terluka di bagian wajah.
Tangan, dan kepala.
Korban mengaku mendapat perlakuan kasar.
Lantaran suaminya kesal dan cemburu.
Ia sering mengobrol dengan tetangga.
Sang suami melarang korban keluar dari rumah.
Untuk keperluan apa pun.
Jika melanggar, korban akan dipukul oleh suaminya.
Adik korban yang mengetahui kakaknya.
Menjadi korban kekerasan dalam rumah tangga.
Langsung melapor ke Satgas Perlindungan Anak dan Perempuan Kabupaten Karawang.
Polisi yang juga mendapat laporan langsung menangkap suami korban.
Pelaku ditangkap dan dibawa ke Polres Karawang.
Untuk menjalani proses hukum lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.